Juru bicara vaksinasi PT Bio Farma Bambang Herianto mengatakan,
Hingga Maret 2021, PT Bio Farma telah memproduksi 20 juta dosis vaksin COVID-19.
Juta dosis di antaranya telah didistribusikan ke 34 provinsi di Indonesia.
Sedangkan sisanya masih menunggu izin rilis dari BPOM.
Menyangkut distribusi vaksin, Bambang menyebut Bio Farma akan mendistribusikan vaksin.
Sesuai dengan alokasi dari Kementerian Kesehatan.
Menurut dia, Bio Farma bertugas mengirim vaksin ke Dinas Kesehatan Provinsi.
Sebelum nantinya dikirim ke setiap kabupaten kota.
Namun, Bio Farma berencana mendistribusikan vaksin hingga ke kabupaten kota pada masa mendatang.
Untuk membantu percepatan program vaksinasi.
Karena ke depan kita akan ada peningkatan ya jumlah percepatan vaksinasi.
Tentu ketersediaan vaksinnya sendiri juga harus kita cukupi.
Untuk sampai saat ini kita perkirakan sebulan itu bisa produksi 20 sampai 30 juta dosis ya.
Tergantung nanti jumlah pengiriman balek dari Sinovac.
Ini tentu kesiapan produksi juga harus diiringi dengan kesiapan dalam pendistribusiannya.
Nah, untuk menunjang percepatan ini rencananya kan Bio Farma akan membantu.
Mendistribusikan tidak hanya sampai tingkat provinsi, tapi juga sampai tingkat kabupaten kota.
Nah, ini perlu mungkin dukungan dari semua pihak ya.
Kita akan melibatkan juga distributor baik anggota holding BUMN farmasi kita.
Kimia Farma, Indofarma, juga mungkin kita akan melibatkan beberapa distributor swasta.
Tetapi ini yang harus memenuhi syarat ya.
Adapun Provinsi Jawa Barat telah menerima sekitar 2 juta.
Dosis vaksin dari Bio Farma yang telah disebar ke 27 kabupaten kota.
Penyuntikan vaksin tahap kedua difokuskan pada warga lansia dan petugas layanan publik.
Dengan target lebih dari 6 juta penerima vaksin.
Kita sudah melakukan penyuntikan vaksinasi untuk hampir 60 ribu lansia.
Jadi kurang lebih 1,25%.
Dan untuk pelayanan publik, petugas pelayanan publik itu 2,2 juta.
Dan yang sudah divaksin itu ada 13%, hampir 13%.
Nah, ini yang terus kami kejar, mengingat barangkali waktunya juga harus cepat.
Karena kita akan melangkah nanti ke masyarakat umum.
Jadi inilah barangkali bagaimana kita bisa menginikan ya, menggerakkan terutama lansia-lansia kita.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat menargetkan vaksinasi tahap kedua selesai pada Mei mendatang.
Untuk mempercepat vaksinasi, sejumlah cara dilakukan.
Antara lain dengan menggelar vaksinasi massal di sejumlah titik di Jawa Barat.
Bagi warga lansia dan petugas layanan publik setiap hari.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Jumat siang, Bupati Lombok Barat menginstruksikan jajarannya.
Untuk menangani kasus malaria ini agar tidak menyebar lebih luas lagi.
Sembari berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Beberapa hari yang lalu saya sudah menandatangani surat.
Surat keputusan KLB.
Kejadian luar biasa.
Memang betul Bukit Tinggi sebagai awal munculnya malaria ini adalah daerah endemik.
Sekarang angkanya sudah 100.
Selain menerjunkan tim kesehatan,
Bantuan berupa 2.000 lebih kelambu juga disalurkan.
Informasinya Jumat ini juga PMI membawa ribuan kelambu untuk warga.
Total kebutuhan kelambu warga yang terserang malaria di Kabupaten Lombok Barat.
Mencapai 10.000 buah.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat.